Lebih banyak. Bisa 3 sampai 5 saf. Jumlah orangnya nggak pernah saya hitung. Males.
Bukan ngomong sama kamu, tapi sama si Sobri yang berdiri di sebelah saya, ngeliatin saya nelpon.
Biasa aja kali, kan bisa nelfon balik.
Ya. Maaf, barusan Akang nelpon, telat keangkat. Iya. Ada apa, Kang? Saya barusan habis sholat.
Duhur. Kamu sudah?
Barusan makan dulu.
Nggak bisa sholat dulu baru makan?
Lain kali sholat dulu baru makan.
Biar makannya lebih santai.
Nggak kepikiran kalau belum sholat.
Habis makan juga.
Masih bisa santai.
Saya sholat zuhurnya berjamaah.
Jumlahnya pas untuk bikin satu tim sepak bola.
Termasuk satu orang yang jadi imam.
Yang sholat di masjid memang nggak banyak.
Tapi kalau maghrib.
Biasanya jauh lebih banyak.
Bisa 3 sampai 5 saf.
Nggak pernah saya hitung.
Males.
Kenapa kamu ngeliatin saya?
Yang berdiri di sebelah saya.
Kalau sholat duhur sama asar.
Yang sholat di masjid.
Memang nggak banyak.
Biasanya jauh lebih banyak.
Bisa 3 sampai 5 saf.
Nggak pernah Akang hitung.
Malahan beberapa orang.
Yang datang belakangan.
Ada yang gelar sajadah di halaman.
Sholatnya sambil kejemur.
Kebayangkan kalau nanti hari raya.
Kayak gimana.
Ketika banyak orang-orang yang merantau pulang kampung.
Ketika banyak orang-orang yang jarang.
Atau nggak pernah sholat wajib.
Juga pengen ikutan.
Kalau waktunya sholat Id.
Ibu-ibu sama anak-anak.
Yang biasanya kalau sholat wajib di rumah aja.
Kalau sholat Idul Fitri.
Halo.
Kamu masih dengar? Masih, Kang.
Masjid di kampung.
Bukan cuma daya tampungnya.
Udah nggak memadai.
Dari bangunannya juga udah rusak.
Kayunya udah ada yang keropos.
Sebagian udah ada yang mau jebol.
Uang dari kotak amal juga nggak seberapa.
Tapi kiriman dari orang-orang.
Yang merantau lumayan.
Tapi kurangnya masih banyak.
Dari hasil bisnis kicimpring.
Rencana minggu ini.
Tapi belum tahu hari apa.
Kamu belum tahu?
Oke, saya kasih tahu.
Teleponnya langsung ditutup.
Kang Mus sudah selesai ngomongnya.
Kang Ujang juga gitu.
Kalau nelfon aku udah selesai ngomongnya.
Gak ada basa-basi lagi.
Teleponnya langsung ditutup.
Mungkin saya ketularan.
Saya mau jemput Asih.
Asih, pulang yuk.
Asim warnai gambarnya.
Dilanjutin di rumah aja.
Nanti kalau Asi nggak pulang,
Nanti di rumah Bunda gak ada temennya.
Asih pulang dulu ya.
Terima kasih sudah mau ketitipan ASI.
Sekalian nemenin Isah.
Pagi, langsung berangkat dari rumah.
Nitip yang kerja.
Serena udah tahu?
Kalau kamu punya istri sama anak?
Dia malah makin perhatian sama kamu.
Ngobrolnya jangan di sini. Aisyah ke mana? Biasa, hari ini.
Sama pacarnya? Bukan pacar, temen. Yang biasa suka jemput sama nganter? Iya. Itu cuma temen? Iya. Bagus. Iya, Aisyah.
Gak perlu pacar-pacaran. Kalau udah waktunya, ada yang cocok, sama-sama mau, orang tua masing-masing sama-sama setuju, langsung nikah aja. Seperti
Dulu. Kalau sama yang sekarang suka jemput sama.
Kantor. Akang ngerasa kurang cocok. Kenapa? Akang gak yakin dia bisa.
Jaga Aisyah. Mudah-mudahan Aisyah bisa jaga diri sendiri. Kirain nggak jadi jemput. Teleponin nggak bisa. HP aku ada yang ngambil.
Waktu aku mau ke rumah Iwang.
Mau cari alamat.
Kayaknya kamu salah alamat.
Nah, motornya yang diambil.
Kita balik lagi ke sana.
Kopi hitam dua.
Ada yang lain?
Enggak, itu aja.
Saya waktu udah berusaha buat jaga jarak.
Tapi Serena jadi tambah dekat.

Cecep nggak pernah bilang mau ke mana kalau pergi. Pergi.
Kunanta. Kirain cemun.